Lo gak usah seselin semua yang terjadi.
Semua yang diberikan sama Allah Subhanahu wa taala.
Mau laki, mau cewek, terima aja.
Yang penting sehat. Ya Iya. Baik, kita selamat dan sehat. Alhamdulillah.
Selamat ya, Pak.
Istri Bapak telah melahirkan dengan selamat.
Dan bayi bapak perempuan.
Itu tidak mungkin, dokter. Itu sangat tidak mungkin.
Hasil USG terakhir anak Indra tuh laki-laki bukan perempuan.
Yang menentukan jenis kelamin itu adalah Allah.
Prediksi manusia bisa saja salah.
Tetap Allah yang Maha Menentukan.
Selamat ya, Pak.
Silakan diajari anaknya.
Aku tidak akan mengasihani anak itu.
Dan emak hanya ingin cucu laki-laki.
Suster. Dan aku tidak akan pernah mengakui anak itu.
Ibu harus sabar.
Suster, tolong bawa anak saya ke sini.
ibu harus setia untuk lakukan apa yang saya berikan

Assalamualaikum.
ini memang istrinya
apa yang berubah
Aku.

Eh, dasar anak tidak tahu diri ya.
Berani-beraninya duduk di kursi kesayangan ayah.
Tahu nggak? Kursi ini belum lunas.
Beraninya kamu mengotorinya.
Maaf, maaf, pergi dari kursi ini. Pergi.
Hei, kamu ini gak bisa hargai ayah kamu ya?
Pulang sekolah bukannya bantu-bantu.
Malah asik-asikan duduk di kursi.
Ada apa ini, Mak?
Mau jadi apa dia kalau besar?
Pulang sekolah bukannya ganti baju.
Malah asik-asikan duduk.
Sejak dulu aku bilang sama kamu kan.
Buang anak ini.
Anak ini pembawa sial.
Sejak kecil sudah sakit-sakitan.
Menghabiskan uang banyak.
Dan setelah besar apa?
Tukang tidur dan pemalas.
Kamu satu-satunya anak emak.
Punya anak pemalas.
Imron belum bisa ngasih cucu laki-laki buat emak.
Udah, kamu kawin aja lagi.
Siapa tahu dari istri kedua kamu.
Kamu dapat anak laki-laki.
Cari uang aja susah.
Punya istri dua, gimana ngasih makannya?
Kalau gitu kamu ceraiin Astuti.
Biar nggak repot kan?
perasaan tak innu rupanya
more that be sleeper udah pake cara kewahirlahcu
Muka kusut gitu. Hah.
lagi sepi penumpang ya
Usah seselin semua yang terjadi.
Semua yang diberikan sama Allah Subhanahu wa taala.
Yang penting sehat.
Belum kelar. Bagaimana kalau abang antar?
Mau ke mana, Neng?
Dia ngeser ke sana.
Kamu mau nganterin saya enggak?
Mau nganterin apa enggak?
Mari, Mbak, saya antar.
Comot aja semua, Rod.
Nggak kepake kan.
Ambil buat lu.
Kok saya baru lihat ya?
Tukang ojek seganteng kamu.
Mbak bisa saja.
Mbak mau cari kontrakan ya?
Iya, saya mau cari kontrakan.
Kira-kira yang aman di mana ya?
Soalnya kan saya itu janda.
Saya tinggal sendirian.
Jadi saya takut kalau kenapa-napa.
Kamu tahu nggak?
Mbak kerja apa?
Kerja, saya kerja apa aja.
Oh, Mbak tidak usah khawatir.
Saya tahu kok rumah di mana ya.
Angka dikontrakin.
Anterin saya ya kalau gitu ya.
kenapa donde uh
kena kesatoran tuh
kalo kekam beberapa pengetahuan
Makasih, Bang.
Diminum, Mbak.
Maaf ya, aku jadi harus ngerepotin kamu nganter sana sini.
Tidak apa-apa, Mbak. Saya senang kok nemenin Mbak.
Abis gimana ya? Aku dari tadi tuh gak ngeliat rumah yang enak, yang cocok, yang nyaman gitu.
Oh ya Mbak, sepertinya ini sudah sore. Kalau Mbak tidak keberatan, Mbak boleh mampir ke rumah saya dulu.
Aduh. Silakan duduk, Mbak.
Mak, kenalin ini Mbak Rina.
Cuma ya.
Sudah mencari.
Jadi Neng Rima teh lagi cari kontrakan.
Iya betul, Mak. Saya mau cari kontrakan. Tapi kok cari kontrakan di sini yang bagus dan sebersih di sini susah ya, Mak ya.
Gimana kalau Neng Rima kos di rumah emak aja? Kebetulan kamar depan tuh kosong.
Kalau Mbak nggak keberatan, Mbak bisa tinggal di sini. Kami senang kok menerima Mbak.
Gimana, Neng? Tinggal di sini aja.
Emangnya bener ya ada yang mau ke kos di rumah kita?
Iya, memangnya kenapa? Kamu nggak suka? Ini bukan rumah kamu, ini rumah emak.
Bukannya gitu, Mas, tapi aku takut nanti ada fitnah.